Sebagai tambahan, baju adat yang saya kenakan ini adalah baju Paksian, berasal dari Provinsi Bangka Belitung.
Motifnya bernama Pucuk Rebung, yang melambangkan kerukunan dan warna hijau yang kita pilih.
Karena mengandung filosofi kesejukan, harapan, dan pertumbuhan.